Kedatangan 25 orang kru dan pilot TNI Angkatan Udara yang ditugaskan mengevakuasi 238 warga negara Indonesia.
Dari Tiongkok di Batam menuju Natuna, Kepulauan Riau, disambut sukacita oleh pihak keluarga dan rekan kerja.
Selama menjalani proses observasi di Natuna, kru pesawat TNI AU ini diperlakukan sama dengan WNI dari Tiongkok.
Di Lanut Hasanuddin ini, ada dua dari total empat pesawat milik TNI AU yang dikirim untuk proses evakuasi.
Penggunaan pesawat milik TNI AU ini dilakukan karena jenis pesawat komersial yang mengangkut WNI dari Tiongkok tidak bisa mendarat di Bandara Natuna.
Alhamdulillah di Hasanuddin sendiri dari 4.
semangat alhamdulillah dari keluarga besar tiga tiga juga mendukung
Dianggap sukses menjalankan misi kemanusiaan, proses penyambutan 25 orang kru dan pilot pesawat TNI AU ini.
Digelar dengan meriah oleh rekan kerja dan pimpinan mereka di Lanut Hasanuddin.
Selain mereka, 17 warga Sulawesi Selatan yang juga telah menjalani masa observasi.

Muhammad Bakri, Maros, Sulawesi Selatan.